Ajang F1 Powerboat 2023 di Danau Toba menjadi seri pembuka di musim 2023.
Event yang berlangsung selama 2 hari ini adalah sejarah bagi Indonesia.
Karena untuk pertama kalinya Indonesia menjadi tuan rumah bagi ajang balap kapal tercepat di dunia.
Ajang balap kapal yang sudah ada sejak tahun 1981 ini terbagi dalam dua sesi, kualifikasi dan balapan.
Sesi balap dimulai pada waktu 12 waktu Indonesia Barat.
Di mana Bartek Marzalek dari tim Stromoy Racing berada di posisi start paling depan.
Ia terus melaju dan berhasil mendominasi balapan di lintasan sepanjang 2,2 km selama 18 putaran.
Ia akhirnya berhasil mengukuhkan.
Dirinya sebagai juara pertama dalam F1 Powerboat 2023 Seri Danau Toba. Toba is amazing place for racing in Formula One. Of course, weather was quite tricky, but general Indonesia, all the atmosphere here, the people with big smiles, it's something I feel like home here. So thank you for everybody.
You're amazing people. It's great honor to be here. I would love to go back next year, and my dream is to have another victory here. This is my first victory in Formula One. And Untuk peringkat kedua dan ketiga.
Disusul oleh Sami Selio dari Sharjah Team dan Eric Stark dari tim Victory.
Piagam penghargaan kepada para pemenang diberikan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan, dan Menpora Zainuddin Amali.
Ini sebuah event yang sangat seru sekali.
Dan saya juga baru pertama kali.
Melihat F1 Powerboat ini.
Dan kita harapkan event-event internasional ini bisa membangun brand setiap daerah di sini.
Di Danau Toba ada F1 Powerboat.
Nanti di Mandalika ada MotoGP.
Di Jakarta ada Formula E.
Nanti di Mandalika ada.
Ini akan men-trigger ekonomi di daerah.
Sangat bagus sekali.
Ajang balap F1 Powerboat ini tidak hanya berlangsung sekali saja di Danau Toba.
Nantinya, ajang ini akan berlangsung selama 5 tahun ke depan.
Kegiatan ini diharapkan dapat meningkatkan ekonomi bagi warga sekitar.
Toba, Sumatera Utara.